Sekarang saya kembali ke itu tadi.
Saudara ketika mengetahui kapan terjadinya bahwa perpindahan rekening itu terjadi dari rekening almarhum.
Diambil menjadi rekening pindah ke orang lain.
Kapan saudara mengetahui tepatnya, bisa dijelaskan?
Kami mendapat informasi itu setelah kami laporkan 18 Juli 2000.
Bahwa pada tanggal 11 Juli 2022 ada perpindahan rekening sebesar 200 juta.
Lalu setelah itu kami menghadap Kabareskrim.
Apakah saudara bisa menjelaskan rekening itu di bank apa dan atas apa namanya nomor rekeningnya?
Ada 4 rekening yang mulia.
Boleh ditunjukkan di persidangan ini?
Mereka hanya menyebut di banknya.
Hanya menyebut banknya. Ada di Bank BCA, ada di Bank BNI, begitu.
Jadi dijelaskan banknya.
Lalu untuk mengetahui benar apa tidak, kami bertemu dengan penyidik untuk didalami.
Ternyata mereka sudah tahu.
Tetapi saudara tidak secara spesifik.
Kemudian yang mulia, setelah kami minta dilakukan investigasi oleh PPATK.
Ternyata PPATK juga mendalami dan melakukan pemblokiran yang mulia.
Sudah diblokir salah satu rekening di Bank BNI cabang Cibinong.
Dan keluarga telah mendapatkan berita acara pemblokiran itu.
Saudara jaksa penuntut umum, apakah ini dihadirkan sebagai bukti?